Apa kaki kamu masih sakit ya?
Jadi dia calon tunangannya?
Riza yakin Oma pasti dibohongin sama perempuan itu.
Mana mungkin dia diculik?
Palingan dia juga kabur.
Tapi udah, lebih baik dia kabur seperti ini.
Jadi kan Riza nggak perlu lagi tunangan sama dia.
Kamu keterlaluan ya, Riza.
Oma benar-benar kecewa sama kamu.
Oma pikir dengan hilangnya Aida,
Kamu akan berubah.
Ternyata kamu sama sekali tidak mengindahkan.
Punya cucu seperti kamu.
Aduh, udah deh Oma, udah dong. Jangan berlebih kayak gini bisa kan?
Oma tidak berlebihan.
Tunangan kamu itu diculik.
Kamu nggak peduli sama dia.
Di mana otak kamu?
Aku ini bukannya nggak punya perasaan atau apa.
Mana mungkin ada yang mau culik Aida.
Coba siapa yang mau culik Aida?
Dan Oma, kalau dipikir-pikir.
Kalau emang ada yang mau culik Aida.
Penculiknya juga takut.
Masih galakan si Aida.
Kakak tuh jangan keterlaluan dong sama Oma.
Kak Aida tuh beneran diculik, Kak.
Kalau kakak nggak percaya, kakak.
Lihat aja di
Kalau emang Mirza udah nyakitin perasaan Maya.
Udah cukup.
Di kampung aku suka mijitin si Bondan.
Bondan kan ceroboh banget tuh orangnya.
Terus dia suka jatuh, suka keseleo.
Nggak usah khawatir.
Aku udah biasa kok.
Ya, tapi udah.
Udah gak apa-apa.
Udah mendingan kok.
Tadi kenapa kamu nggak lari?
Tadi kan kesempatan bagus buat kamu kabur.
Tapi tadi aku lihat kamu kesakitan.
Terus aku nggak tega.
Makanya tadi aku balik lagi.
Tapi aku mau nanya deh sama kamu.
Kok kamu bisa-bisanya mau nyulik aku sih?
Emangnya kamu nggak mikir apa?
Terus kamu bisa dipenjara.
Terus kamu percaya sama Tuhan kan?
Emang kamu nggak takut dosa?
Oh, aku tahu kamu lagi ada masalah ya?
Apa aku bilang aja ke Aida ya?
Aku ngerti sekarang.
Kalau aku ini tunangan dari cucunya Bu Laras.
Ya ampun, San, kamu kalau butuh uang harusnya ngomong aja sama aku.
Biar aku bisa sampein sama Bu Laras.
Daripada kamu nyulik-nyulik kayak gini.
Siapa tahu aku bisa bantu.
Mana bisa aku ceritain masalah keluarga aku sama Aida.
Kalau Bularas tahu.
Yang ada aku langsung dipecat.
Ibu juga bisa stres.
Emangnya kamu butuh berapa sih?
Itu cuma salah paham aja kok.
Dia salah paham.
Ya, aku mau jemput orang, cuman.
Ya cuman nggak sengaja jadinya jemputnya kamu.
Ya karena mobil aku dicarter sama orang.
Cuma aku nggak tahu siapa yang nyarter aku.
Akhirnya salah jemput.
Lagian kamu juga aneh sih didandanin kayak gitu.
Kok bisa gitu ya?
Pernah cerita kalau
Kalau kamu itu tunangannya Riza.
Ya ampun, San.
Itu ceritanya panjang banget.
Udah mendingan kita pulang aja.
Nggak.
Gak apa-apa, kaki kamu masih sakit ya?
Loh, kok aku deg-degan sih?
Sama Aksan kenapa aku deg-degan ya?
Sama Riza aku nggak pernah deg-degan.
Dia kan mestinya jadi musuh.

Aku harus jahat sama dia.
Tapi kenapa aku malah jadi begini ya?
Aduh, kasihan banget dia.
Sekarang apa kabarnya ya?
Udah pasti dia lagi takut banget.
Kok lo mikirin dia sih?
Ini itu saat yang tepat.
Buat kamu ambil balik.
Apa yang seharusnya jadi milik kamu.
Sekarang tuh bukan waktunya untuk mikirin itu, Pak.
Aduh, aku khawatir banget sama Aida.
Gue sebel banget deh sama lo, Ra.
Kamu bicara sama siapa?
Marah marah begitu nggak bagus.
Gimana aku nggak marah, Pa?
Papa inget kan?
Waktu itu Nafa udah pernah cerita sama Papa.
Udah jelas kan?
Kalau cewek itu kurang ajar.
Dia udah ngambil cowoknya Indira.
Dan sekarang dia itu diculik, Pa.
Dan bukannya Indira mikirin gimana caranya dia balikan sama Riza.
Malah mikirin cewek itu, gimana caranya bantuin cewek itu, Pa.
Gimana aku gak sebel sama dia?
Kalau Papa sampai ketemu sama perempuan itu.
Papa akan hajar dia.
Berani-beraninya dia bikin Indira sedih.
Kok kita nggak nemu jalan besar ya dari tadi, kayaknya muter-muter aja di sini terus, sini terus.
Ya, karena kita nggak tahu arahnya soalnya.
Kamu masih kuat nggak?
Ayo bangun, ayo, ayo bangun.
Aida, bangun, Aida.
Kami berhasil menemukan mobil tersangka.
Mereka pasti nangkep aku.
Kalau aku ditangkap, ibu pasti bingung.
Aku nggak punya pilihan lain.
Aku harus tinggalin Aida.
Aku harus pergi.
Polisi pasti nemuin kamu di sini.
Tapi gimana kalau mereka nggak nemuin Aida?
Aksan, Ibu lihat di TV.
Kalau kamu berhasil menculik cucu tunangannya Bularas.
Sekarang kamu kemanain dia? Hah?
Bu, sekarang aku udah di rumah sakit.
Kamu ngapain ke rumah sakit?
Kamu sudah berhasil ya?
Cucu tunangannya Bu Laras.
Iya benar, Aksan.
Nanti aku ceritain.
Aksan, Aksan, rumah sakit mana tadi? Aksan?
Rumah Sakit Bina Sehat.
Dimatiin sih?
Ngapain ya Aksan itu ke rumah sakit Bina Sehat?